Juru bicara KPK bidang pencegahan Ipi Maryati Kuding mengapresiasi kehadiran dua pejabat Kementerian Keuangan.
Andi Pramono dan Wahono Saputro untuk melakukan klarifikasi LHKPN Selasa di gedung KPK.
Ia juga menyampaikan jika proses klarifikasi merupakan langkah bagi KPK untuk melakukan cross-check LHKPN.
Dengan sejumlah dokumen yang ada.
Tim juga mempertanyakan terkait sumber dana dan aliran dana yang ditemukan.
Kami juga ingin memastikan tentang sumber penghasilan dan atau penerimaan lainnya dalam pelaksanaan tugasnya sebagai penyelenggara negara.
Dalam proses klarifikasi, tim pemeriksa KPK juga akan mengkonfirmasi kepada penyelenggara negara.
Tentang LHKPN-nya berdasarkan bukti-bukti yang dimiliki.
Seperti di antaranya dokumen kepemilikan, asal-usul perolehan, dan juga terkait transaksi keuangan.
Substansi materi dan hasil klarifikasi tentu tidak dapat kami sampaikan secara rinci.